Jelaskan semuanya. Begini, waktu itu Tantra sedang bermain ke hutan dan dia bertemu dengan raksasa ini. Begitu ceritanya. Raksasa itu baik, dia sudah menolong kera saya yang ingin dibunuh sama Jalantik. Sekarang kalian bisa dengar sendiri kan?
Kalau ini semua hanya masalah yang dibesar-besarkan oleh Jelantik.
Tapi saya tidak mudah percaya begitu saja.
Kalau raksasa Kebo Iwa adalah raksasa yang baik.
Semuanya harus dibuktikan.
Apa yang harus kubuktikan?
Kalau kamu ingin tinggal di sini, bergaul dengan masyarakat desa ini.
Kamu harus memenuhi semua syaratnya.
Kamu harus bisa bikin balairung yang besar dalam waktu 6 hari. Bagaimana? Kamu sanggup?
Aku juga punya syarat.
Baik, sekarang sebutkan syarat-syarat itu.
Selama pembangunan Balirung itu.
Kalian harus mencukupi kebutuhan makanku.
Satu hari satu ekor kambing.
Dan sekeranjang buah-buahan.
Juga nasi sebakul.
Dan segentong air susu.
Untuk menguatkan tenagaku.
Baik, baik, dengarkan.
Saya setuju itu.
Dan mulai hari ini.
Setiap kampung mendapat giliran selama seminggu memberikan makan kepada Kebo Iwa.
Bagaimana? Kalian semua setuju?
Haji, kalau seandainya dia ingkar, gimana?
Aku siap dihukum seberat apa pun.
Kalau perlu, nyawaku siap diambil.
Sekarang kita sudah ada perjanjian.
Dan mulai sekarang.
Kalian persiapkan perlengkapannya.
Dan besok giliran dari kampung Singa mendapat jatah memberikan makan kepada Kebo Iwa.
Karena pekerjaannya akan dimulai besok.
Sudah, sekarang sebaiknya kalian semua pulang.
Cari makan yuk.
Latihannya udahan aja ya, aku capek.
Kebo Iwa, apa kamu bisa membuat balairung dalam seminggu?
Kalau aku menyanggupi, pasti aku bisa.
Tidak akan gagal.
Aku doakan biar kamu berhasil.
Balairung itu.
Penting sekali untuk masyarakat umum.
Jangan khawatir, Biung.
Aku percaya kalau kamu berhasil.
Maka dari itu.
Aku buatkan topi buat kamu.
Supaya nanti kalau kamu kerja.
terima kasih bium terima kasih
Marta, lihat ini.

Pasti.